Kasian deh lu.
Kesandung, ketajong mesin.
Makanya Mang Diman, kalau jadi orang itu jangan emosian.
Tuh pakai nendang-nendang segala motor orang lagi.
Thank you, man.
Gue yakin banget dengan performa motornya seperti ini.
Kita bisa ngalahin klub anak jalan.
Mereka nggak tahu kalau motor kita udah korek habis.
Thank you, man.
Lo udah bantu ngorek motor gue.
Masih banyak barang curian Mang Kobar.
Apalagi si Ajung.
Orang itu gak bisa diremehin.
Dia yang korek.
Lo tenang aja, men.
Tunggu aja tanggal main.
Kalian kenapa nggak ikut latihan lagi di dojonya Sensei?
Ah, males ah.
Semakin lama semakin gak ada prestisnya.
Latihan di dojonya Sensei Chandra.
Ya, semenjak Sensei Chandra kalah.
Sama si Boy waktu di MMA final itu.
Kayak kita udah gak ada kebanggaan deh buat latihan di sana.
Oh, berarti selama ini tujuan kalian masuk perguruan sensei.
Cuma mau cari nama dan prestisnya aja.
Ya pastinya buat latihan bela diri lah.
Ya masalahnya juga bela diri sensei juga kayaknya udah gak berkembang juga kan?
Sensei.
sampai jumpa lagi
Tadi aku habis ngobrol sama murid yang udah gak aktif latihan lagi di sini.
Oh ya, terus Meka bilang kenapa Meka nggak jadi datang latihan?
Tapi mereka ngerasa kalau dojonya sensei itu udah gak prestis lagi.
Semenjak Sensei kalah sama Boy di MMA.
jadi kalo pada saat
Saat itu aku kalahnya terhormat.
Menang atau kalah, menurut aku itu hal biasa dalam pertarungan.
Tujuan kita kan di sini untuk belajar bela diri, bukan untuk bertarung dan menang.
Terus kamu ngomong gak tujuan itu sama teman-teman kamu?
Iya sensei, tapi tetap aja kekalahan sensei sama Boy itu berpengaruh banget sama kredibilitas dojo itu.
Coba aja Sensei bisa tarung ulang sama Boy. Pasti Sensei bisa menang.
Dan dengan begitu, Dojo Sensei itu bisa naik lagi pamornya.
Stel, kejuaraan itu cuma ada setahun sekali. Jadi baru ada lagi tahun depan.
Jadi pertandingan ulang itu nggak mungkin.
Yaudah. Ayo latihan, ganti baju.
Pasti mau jalan-jalan sama si Broding, ya kan?
Emang kenapa? Sirik aja Mang Diman.
Bukan. Dandananmu itu norak.
Kalau kata nyonya mah gak cocok.
Ih, biarin aja. Emangnya Sri dandan cantik kayak gini buat Mang Diman?
Biar kata Mang Dimas itu jelek, tapi tetep aja kata Broding itu cantik.
Berarti teh selera si Broding jelek.
Iya, tapi gak sejelek nasib Mang Diman.
Ye, ya bener baik.
Hah? Broding dateng. Broding, I'm coming.
Neng, aduh udah gelis, Neng.
Aish, kayak iklan sampo. Aduh.
Kita mau ke mana, Brody?
Yang penting ke mana pun Neneng pergi.
Asalkan sama Neneng, saya siap menemanimu.
Aduh, Broding, bisaan aja deh.
Jangan sampai buat Sri jadi jatuh cinta dong.
Ih, itu banget.
Sian deh lu.

Makanya Mang Diman, kalau jadi orang itu jangan emosian.
Tuh pakai nendang-nendang segala motor orang lagi.
Dadah, Mang Diman.
Mama.
Aduh.
Ditunggu depan situ ya. Dadah. Dadah, dadah. Iya, dadah. Hati-hati, Baroding. Wah, Saidah. Heh, yuk, boronyon.
Ah, kejam Ira.
Irah mah tidak ngabela, tidak ngadukung siapa-siapa.
Ya atuh biarkan saja si Sri.
Yang suruh milih sendiri.
Kalau kamu mau disukai sama si Sri.
Kamu cari cara jalan.
Bagaimana supaya si Sri itu
Suka sama kamu.
Aduh.
mau sama si si
sama si si
Mau cowok seperti apa tuh?
mau sama si si
Ya belum kaya.
Kalau ganteng ya terlalu ganteng saya.
Ini namanya garden mini.
Taman Mini Indonesia Indah.
Belum pernah sini kan?
Nah, yang itu tuh.
Tapi gedenya nggak segitu dong, Ay.
Heh, ngomong. Itu pembantu kamu ya?
Kalau ngomong yang bener ya.
Nggak ngeliat apa buta itu ya matanya?
Masa yang begini bilang pembantu?
Situ kali pembantu.
Sejak kapan lu pacaran sama dia?
Ini udah seminggu pacar jadi pacar I.
Gimana sih you?
Seminggu yang lalu.
Dia itu pacaran sama gue udah 1 bulan, tau gak sih?
Maksud you, I selingkuhannya dia?
Berarti lu tuh selingkuhannya.
Nggak mau dijadiin sekenan.
Emangnya I bayar barang second?
Eh, udah ya, lepasin, lepasin, jadi kayak apa sih ini?
Gimana sih caranya nggak bisa?
Gue tuh udah habis 30 juta buat ngedanain dia.
Buat jajannya dia.
Duit aja juga seminggu udah habis 30 juta.
Gak mungkin lu nyamain aja.
Eh, berarti kita dibohongin sama desa.
Eh, bule kere, sini coba, sini dengerin dulu.
Eh, yuk sekarang udah gak usah banyak baciot.
You pilih I apa pilih
Pakai bahasa Inggris kali.
Gak ngerti dia.
Ngomong deh.